Seorang ibu dan anak di Pasuruan, Jawa Timur diduga mengakhiri hidupnya dengan menenggak racun ikan yang dicampur kopi.
Sebelum menenggak racun, ibu dan anak ini menulis surat permintaan maaf kepada keluarganya.
Duka mendalam menyelimuti keluarga Lamat, warga Dusun Beji Kidul, Desa Karangsono, Kecamatan Purwosari, Kabupaten Pasuruan.
Anak dan istrinya meninggal dengan cara yang tragis pada Selasa pagi.
Yatmiati dan anaknya Bagas ditemukan tewas karena meminum kopi yang dicampur racun potas.
Saat kejadian, suami korban mendengar suara aneh dari dalam kamar.
Saat dilihat ternyata istri dan anaknya tewas dengan mulut berbusa.
Diduga kuat Yatmiati bersama anaknya mengakhiri hidup karena terhimpit masalah ekonomi.
Sebelumnya, korban dan sang suami sempat terlibat perdebatan.
Sebelum mengakhiri hidupnya, kedua korban menulis wasiat permintaan maaf kepada keluarga.
Memang impitan ekonomi, bukan karena kriminal ataupun tindak pidana lainnya. Nggak ada.
Motifnya seperti itu.
Karena dilihat dari surat wasiat yang ditulis oleh almarhum.
Polisi kemudian mendatangi lokasi kejadian.
Namun pihak keluarga enggan melakukan otopsi dan meminta kasus ini tidak dilanjutkan. Irsa Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.